Ya, kita ke informasi lainnya, rapat pleno di gedung KPU terkait rekapitulasi daftar pemilih tetap berhasil hasil perbaikan tahap pertama pada Minggu sore menyepakati bahwa penetapan daftar pemilih tetap akan diundur selama 60 hari.
Hal ini disepakati oleh KPU, Bawaslu, dan juga seluruh partai peserta pemilu 2019.
Setelah menggelar rapat pleno sejak Minggu pagi 16 September 2018, Komisi Pemilihan Umum atau KPU sepakat mengundur rumusan daftar pemilih tetap hasil perbaikan DPTHP selama 60 hari.
Kurun waktu 2 bulan ini dipilih lantaran pihak KPU, Bawaslu, dan partai peserta pemilu belum menyepakati angka dugaan DPT ganda yang telah dirilis KPU pada rapat pleno rekapitulasi DPT 5 September lalu.
700 juta DPT ganda yang dirilis waktu itu tidak disetujui oleh sejumlah partai koalisi Prabowo Sandi dan Bawaslu.
Adanya pemilih ganda dalam DPT dinilai partai koalisi terjadi karena adanya ketidakseragaman data antara KPU dan tim teknis parpol yang juga melakukan verifikasi faktual di lapangan.
Sampai 12 September lalu, temuan pemilih ganda dalam DPT oleh parpol mencapai 6,3 juta orang yang kemudian diserahkan kepada KPU untuk ditindaklanjuti.
Pihak Bawaslu sendiri mengklaim menemukan sekitar 1,2 juta daftar pemilih ganda.
Kita sudah melihat bagaimana masukan dari Bawaslu, dari DKPP, memang sebaiknya ditunda, diperpanjang.
Saya kira Demokrat, PAN, juga tadi Gerindra menyampaikan persetujuannya bahwa ini tidak boleh berhenti di hari ini.
10 hari saya kira cukup, analisisnya harus ditambah, secara komputerized kami masih butuh waktu.
Khusus untuk Jawa Barat, dan kemudian turun lapangannya, verifikasi faktualnya harus betul-betul dilakukan di daerah.
Selisih angka di antara KPU, Bawaslu, dan partai pengusung akhirnya membawa KPU mengusulkan untuk mengundur rumusan daftar pemilih tetap hasil perbaikan selama 60 hari. Supaya kita selesaikan dulu perkara-perkara administratif.
Dengan tujuan agar KPU dan Bawaslu dapat bekerja beriringan mengawal daftar pemilih tetap dan jalannya pemilu.
Ya, datanya maksimal dalam pantauan.
Kami semua melihat 1,5.
Sebetulnya di internal kami lihat itu sudah sekitar 790-an sebetulnya gitu loh.
Tapi kan semua meyakini enggak, ini yang diyakini adalah yang 1,2.
Nah, makanya nanti kita lihat.
Nah, itu kan bukan tidak semua ganda identik. Ya.
Tetapi ganda yang sebetulnya potensi ganda.
Artinya kalau kita verifikasi di lapangan, belum tentu juga yang 1,2 ini ganda semua.
Rapat pleno penghitungan daftar pemilih tetap hasil perbaikan ini dilaksanakan di kantor KPU Jakarta 16 September 2018.
Rapat dihadiri pimpinan dan jajaran komisioner pusat, perwakilan KPUD, parpol peserta pemilu, dan kementerian terkait.
Dalam rapat dilakukan penghitungan ulang DPT dan TPS dari tiap provinsi.